Agar kau tidak bisa lagi ke mana-mana.
Dan tidak bisa berbuat kejahatan kembali.
Ada apa, Prajurit?
Kami mendengar kabar bahwa Seguru Nurjati.
Temukan dalam keadaan tidak sadarkan diri.
Di pinggiran hutan.
Di mana Syekh Guru berada?
Kami sudah membawanya.
Dia berada di ruang pengobatan.
Baiklah, terima kasih.
Aku akan ke sana sekarang juga.
Aku akan menengok Syekh Guru sekarang juga.
Aku ikut denganmu, Raden.
Cepat bantu aku.
Luka dalamnya sangat parah.
Tenaga dalamku terkuras untuk menyembuhkannya.
Kerahkan seluruh kekuatan kalian.
Kami tidak kuat lagi, Nyai.
Tahan sedikit lagi.
Cepat ikat dia. Jangan.
Setelah kekasihmu sadarkan diri.
Kita akan langsungkan pernikahan.
Masih berani kau menunjukkan mukamu?
Berikan penawar itu.
Karena aku sudah bilang.
Semua ada syaratnya.
Aku bawa syaratnya.
Ini jurus empat pasar.
Yang selama ini kau cari.
Setelah aku menguasai jurus empat pasar ini.
Kau bukan lawanku lagi, Pak.
Atau kalian mau mati?
kau tidak bisa
Dia masih hidup.
Tapi aku sudah memusnahkan ilmu kanuragannya.
Kalau kalian ingin dia selamat.
Bawa segera dia ke tabib.
Terima kasih untuk penawar ini.
Ada apa, putraku?
Kenapa kau melindungi orang jahat?
Seperti Ratu Junti.
Dia adalah Ibunda Subang Larang.
Dia bukan Ratu Junti.
Apa yang telah kau katakan, putraku?
Itu hal yang tidak mungkin.
Sudah berhari-hari aku mencari bunda.
Ibunda dalam keadaan sehat.
Tidak.
Dia adalah Dinda Subanglarang.
Kanda, tunggu.
Aku seperti mengenal mata itu.
Mata yang tidak asing bagiku.
Dia adalah istriku.
Dinda Subanglarang.
Benar, Ayahanda.
Ini adalah Bunda Subang Larang.
Kalau Ayahanda tidak percaya.
Aku bisa buktikan.
Aku mewarisi mata dari Rangga Soka.
Yang bisa menunjukkan.
Kalau ini adalah Ibunda Subang Larang.
Kita akan melihat apa yang sebenarnya terjadi.
Tataplah mata ibunda.
Ini kamar Dinda Subanglarang.
Benar, Ayah.
ini kamar dinda subang lara
Sekarang kita sedang berada di masa lalu.
Ayo kita lihat apa yang sebenarnya terjadi.
ayo kita lihat apa yang sebenarnya terjadi
Itu Dinda Subanglarang.
Aku
Jaga Dewa.
Kalau Ratu Junti tewas di saat ini, bagaimana mungkin Ratu Junti masih hidup di masa depan?
Apa harus dikatakan?
Aku telah gagal menyelamatkanmu, Nimas.
Sekarang beristirahatlah dengan tenang.
Syekh Guru. Kau.
Kau yang telah mencelakai Nimas Subanglarang.
Astagfirullahaladzim, Syekh Guru.
Tidak akan kubiarkan kau hidup.
Kembali setelah mati.
Apa yang Syekh Guru lakukan?
Sekarang.

Sampai jumpa.